Aksi goes untuk menyambut Hari Kemerdekaan RI dilakukan menuju tempat bersejarah di kawasan Tugu Muda.
Yang menjadi monumen peristiwa pertempuran 5 hari di Semarang, Jawa Tengah.
Dipimpin seorang pemandu, para pegoes menyimak cerita tentang pertempuran pada 15 hingga 19 Oktober 1945.
Ketika warga Semarang melawan tentara Jepang.
Kunjungan wisata sejarah berakhir di Taman Makam Pahlawan Giri Tunggal.
Dengan pegoes yang sempat berdoa dan menabur bunga sebagai bentuk penghormatan kepada para pejuang kemerdekaan.
Sejarah perjuangan Semarang itu sebetulnya heroik, tetapi tidak banyak masyarakat yang tahu atau paham.
Bagi pegoes, kegiatan napak tilas ini memberi kesan tersendiri.
Bagus, biar kita lebih mengenal perjuangan bangsa.
Oh, senang sekali, harus sering-sering.
Sementara itu, di Taman Makam Pahlawan ini pun terdapat makam pejuang yang juga ayah seorang pegoes.
Tapi karena sendiri, waktu itu orang kampung sudah, yang laki-laki sudah pergi semua.
Saya diserahkan ibu, dia keluar bawa senjata.
Tidak tahu dari arah mana tembak.
tidak tahu dari arah mana pembak
Di depan rumah saya.
Menurut peserta tur, bersepeda sambil mengunjungi objek bersejarah menjadi hal menarik.
Karena selain menyehatkan, memberi tambahan informasi mengenai sejarah bangsa.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.